Setelah melalui proses pemeriksaan selama hampir 4 jam hingga Jumat dini hari di Reskrimum Polda Metro Jaya.
Status Dandi Dwi Laksono saat ini ditetapkan sebagai tersangka.
Selama proses pemeriksaan, Dandi diajukan 14 pertanyaan dengan 45 pertanyaan turunan.
Kuasa hukum Dandi Dwi Laksono, Al Ghifari mengungkapkan.
Adapun unggahan Twitter yang berujung pada penangkapan Dandi merupakan pernyataan Dandi tentang Papua dan Wamena pada tanggal 23 September yang lalu.
Hal itu dianggap pelanggaran Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik atau ITE.
Ia menambahkan tuduhan yang dilayangkan kepada Dandi tidak relevan karena tidak ada unsur pencemaran nama baik.
Adapun penetapan status Dandi hingga saat ini tidak ditahan dan masih akan menunggu proses selanjutnya.
Status Dandi tersangka.
Saya ulangi kembali, hari ini beliau dipulangkan, tidak ditahan.
Dan kita menunggu proses selanjutnya dari kepolisian.
Ya, tadi kami protes kenapa tidak dilakukan pemanggilan sebagai saksi terlebih dahulu atau pemanggilan sebagai tersangka.
Kalaupun dia sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Kenapa kemudian tiba-tiba malam-malam ditangkap pihak kepolisian beralasan?
Ya ini karena soal SARA, kemudian soal ya ini bisa membuat keonaran dan seterusnya.
Tapi kami protes keras bahwa ya seharusnya dia dipanggil secara
sepatutnya dulu gitu
Panggilan berikutnya kapan lagi, Pak?
Kita belum tahu.
Penyidik menanyakan beberapa pertanyaan terkait unggahan yang saya posting di Twitter, motivasi, maksud.
Siapa yang menyuruh, ya standar proses verbal saya pikir.
Ya, saya terkejut karena tiba-tiba ada petugas ke rumah dan kemudian menunjukkan materi yang saya tulis.
Kemudian mengkonfirmasi apakah ini benar tweet saya.
Saya jawab betul terkait Papua, peristiwa 23 September kemarin.
Lalu kemudian menyodorkan surat penahanan jam 11 malam tadi, tiba-tiba di penahanan.
Jadi saya pikir ya saya kooperatif, saya ikutin.